Kasih ke saya.
Kalau kamu emang mau pergi sama perempuan warung itu, pergi sana, pergi, gak usah cari gara-gara, pergi, pergi, pergi, gak usah cari gara-gara. Mungkin dia bisa kasih kamu kehidupan.
Kamu teh maunya apa? Siapa yang sinis? Saya tuh cuma kasih tahu. Kamu pikir saya nggak tahu apa yang
Terjadi di sini? Kamu pikir saya nggak tahu apa yang terjadi di warung itu?
Ada apa di warung? Saya tahu kamu punya hubungan sama perempuan warung itu. Kamu ngomong apa?
Saya lihat sendiri, kalian tuh duduk berdua. Demi Allah, saya nggak ada hubungan apa-apa sama perempuan.
Warung. Pandangan matanya ke kamu. Kamu cari alasan terus. Kamu boleh ngebantah, tapi mata
Teh gak akan pernah bisa bohong. Caranya memandang kamu.
Cara kamu memandang perempuan itu. Gak perlu sekolah tinggi untuk mengartikan pandangan.
Kalian? Kamu menyalahkan saya untuk menutupi kesalahan kamu, kan?

Saya tahu kamu punya pacar.

Kamu tuh gak usah ngalihin pembicaraan.
Saya itu berkorban segalanya untuk kita semua.
Saya tuh kerja 8 jam setiap hari tanpa istirahat.
Menurut kamu saya sempat pacaran?
Saya pergi jauh-jauh ninggalin anak.
Ninggalin orang tua.
Mengerjakan apa aja.
Biar rumah tangga ini tetap berjalan tanpa ada yang kurang.
Kamu pikir cuma kamu yang berkorban?
Memang cuma saya yang berkorban.

saya sudah jadi mandor
Saya sudah jadi mandor.
Saya punya anak buah banyak.
Tapi semua itu saya korbankan.
Demi keluarga ini.
Tapi asal kamu tahu, saya juga berangkat.
Karena kamu, pengorbanan kamu gak bisa mencukupi keluarga ini.
Mana penghargaan kamu?
Kamu teh gak pernah menghargai saya.
Kamu yang tidak pernah menghargai saya.
Saya selalu menghargai kamu.
Sejak kamu pulang.
Ada artinya.
Bukan begitu caranya.
Kamu teh ketus.
Cuma itu yang bisa kamu kasih ke saya.
Pergi sama perempuan warung itu. Pergi.
Sana, pergi.
Pergi.
Gara-gara.
Bisa kasih kamu.
Sana.
Bulu kaki kamu panjang, Ceng.
Panjangan yang sebelah sini nih, Doi.
Tadi kamu nunjuk bulu kaki.
Ya emang sih.
Nanti kita isi pakai barang-barang yang kamu suka ya.
Ya itu bantal seadanya dulu.
Nanti kita beli sama yang baru.
Iya, nanti itu juga di.
Gampang kalau itu mah.
Mama tuh seneng kamu mau tinggal sama mama lagi sekarang.
Mama tuh kangen tau gak?
Aku tuh lups kalau ternyata koper aku masih ada di luar.
Oh ya diambil atuh.
Tapi saya yakin pasti ketemu dede cantik.
Saya lagi mastiin beneran mau dagang cilok apa enggak.
Nah, satu, modalnya nggak terlalu besar.
Kedua, perputaran uangnya cepat.
Kang, kalau masalah itu tenang aja.
Saya bantuin cariin di internet.
Beda koki, beda masakannya.
gimana kalau gak ada masalah
ini.
Kang Koswara, Kang Koswara.
Nih, di mana-mana yang namanya cilok tuh nggak ada rasanya enak dan nggak enak.
Ya, beda tipis lah.
Nih, Kang Koswara jualan di sekolah.
Namanya anak sekolah.
Jajanan enak gak enak pasti dibeli.
Yang penting itu sehat.
Nggak pakai zat kimia.
Berbahaya dan dosa.
Kalau dia jadi duda nanti nggak dihargain orang.
Kita ajak ngobrol yuk.
Kamu aja yang ke sana lah, Doi.
Kalau kita rame-rame ke sananya, ntar dia makin pusing.
Terus ngapain kamu di sini?
Kopi satu ya.
Jangan pakai gula.
Kan gula nggak bagus buat kesehatan.
Cuma alesan doang kamu, Ceng.
Kok alesan sih, Doi?
Dia tuh habis dimaki maki sama mertua saya.
Coba kalau kamu jadi dia.
Ya kan, Tin?
Lagian gak mungkin juga saya godain dia lagi, Doi.
Dia tahu mertua saya galak kayak macan.
Musibah membawa berkah.
Mana ada musibah membawa berkah.
Gak mungkin ya Pak Ustadz.
Ya mungkin saja.